Industri kreatif Indonesia semakin diminati kaum muda.
Hal ini terbukti dengan jumlah pengunjung yang mencapai 10.000 orang.
Atau 4.000 orang lebih banyak daripada yang ditargetkan panitia.
Dalam 2 hari pergelaran IdeaFest 2018 di Gedung JCC Jakarta.
Mirza Miftahudin tak menyangka produk jaketnya bakal dibeli oleh orang nomor satu di Indonesia.
Jumat lalu, pada pergelaran Idea Fest 2018.
Presiden Joko Widodo membeli jaket autentik series berwarna terakota seharga Rp499.000.
Dan terus dikenakan selama berkunjung.

lima ratus persen artifal dari segi omset berapa tuh mas
Omset bisa sekitar 10-20 jutaan ya, sehari.
Ya, itulah pengakuan pria kelahiran 1992 asal Bandung ini.
Sejak jaketnya dipakai oleh Jokowi, permintaan dan penjualan via online meningkat pesat.
Bahkan sempat membuat website penjualan online mengalami kelebihan kunjungan.
Akan membangun sebuah usaha dan saya membutuhkan ide-ide segar.
Jadi saya datang ke sini ke konferensi ini untuk mendapatkan inspirasi ide-ide untuk usaha saya.
Saya ingin mengembangkan usaha di bidang kuliner.
Saya pengen tahu lah perkembangan ekonomi kreatif di Indonesia tuh kayak apa.
Ini kan wadahnya nih banyak banget.
Liatin karya-karya bangsa, sepertinya generasi milenial sekarang tuh benar-benar beda.
Beda dengan generasi yang sebelumnya gitu, karena semuanya kreatif, semuanya punya antusias untuk berkarya sesuatu gitu.
Karena fasilitasnya udah banyak sekali. Gitu.
Menurut Festival Director Idea Fest 2018, Olivia Febrina, jumlah pengunjung kali ini menembus angka 10.000 orang.
Sementara itu, pihaknya hanya memproyeksikan 6.000 pengunjung.
Adapun tiket untuk semua kategori ludes dibeli pengunjung yang rata-rata anak muda yang bergerak di bidang industri kreatif.
Oke, lucunya tahun ini itu berbanding terbalik dengan tahun kemarin.
Kalau tahun kemarin itu pengunjung di Idea Conference itu lebih banyak, tahun ini di Idea Talks.
Kalau untuk industri spesifik itu kita memang mencakup 16 subsektor industri ekonomi kreatif.
Yang paling diminati itu ada dua, di konten dan di marketing.
Ya, jadi semakin banyaknya anak muda yang mau jadi content creator, lalu banyak anak muda bikin startup, bikin brand.
Jadi kayaknya datang ke IdeaFest ini adalah acara yang tepat untuk mereka bisa belajar.
Olivia menerangkan, mengingat animo pengunjung yang cukup tinggi tahun ini, dalam IdeaFest 2019, ruangan konferensi dan ruang pameran akan diperluas.
Pihaknya juga telah menyiapkan satu bintang tamu dengan nama besar sebagai international speaker.
Yang berlatar belakang industri kreatif Hollywood, Amerika Serikat untuk.
Menarik pengunjung dan peserta Idea Fest demi kemajuan industri kreatif Indonesia.